Kali ini soal rencana pertemuan antara Megawati dan juga Prabowo.
Yang tinggal mencocokkan waktu di antara keduanya.
Namun apakah pertemuan akan membawa rekonsiliasi?
Antara PDI Perjuangan dan juga Gerindra?
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut
Rencana pertemuan antara Megawati Soekarno Putri dan Prabowo Subianto.
Sebagai tradisi silaturahmi biasa.
Hasto menyebut pertemuan keduanya akan digelar setelah tahapan di MK rampung.
Hasto menegaskan saat ini PDIP fokus pada gugatan Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Tradisi silaturahim kan suatu yang baik bagi kita sebagai bangsa.
Tentu sekarang proses sedang di MK.
Kemudian gugatan melalui PT UN juga sedang dilakukan.
Ada berbagai temuan-temuan sebagaimana yang menjadi diskusi hari ini.
Setelah tahapan-tahapan semuanya itu diselesaikan.
Karena bagi kami mempersoalkan pemilu demi kedaulatan rakyat.
Demi masa depan merupakan skala prioritas yang terpenting saat ini.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menyatakan
Pihaknya sedang mencari waktu pertemuan Prabowo Subianto.
Dan Megawati Soekarno Putri serta Puan Maharani.
Dasco menyebut pertemuan Megawati dan Prabowo.
Sebagai upaya rekonsiliasi pasca Pilpres.
Bahwa pertemuan Pak Prabowo dengan Mbak Puan.
Pak Prabowo dengan Bu Mega tentunya akan direncanakan.
Dan nanti pada saatnya akan diberitahu kepada wartawan.
Tapi Lebaran ini akan digunakan nggak, Bang, untuk dimanfaatkan untuk rekonsiliasi ini, Bang?
Nah, ini kita belum tahu apakah kemudian.
Pak Prabowo ada di Indonesia pada saat Lebaran.
Atau kemudian Bu Mega kemudian juga berencana ada di Indonesia.
Nah, sehingga apakah dalam momen Lebaran ini yang dibuat pertemuan?
Atau pada momen lain, nanti juga wartawan kita akan kasih tahu.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menyebut
Masih menanti perkembangan terbaru mengenai rencana pertemuan.

Pertemuan di Solo, Mas? Di mana? Pertemuannya di Solo atau di

Pertemuan kedua pemimpin parpol besar itu sempat disampaikan oleh Putri Megawati yang juga Ketua DPP PDI Perjuangan kala memimpin rapat paripurna penutupan masa sidang DPR hari Kamis lalu.
Puan hanya menyebut saat itu pertemuan keduanya usai Lebaran.
Tim Liputan, Kompas TV.
Komunitas remaja di Aceh mengajarkan anak-anak di kota Banda Aceh cara mengelola sampah yang benar.
Usai jeda di segmen Cerita Nusantara akan hadir bersama Mercy Tirayo.
Silaturahmi kembali bersama Kecap Sedap. Dari kedelai pilihan membuat masakan tak tertandingi. Kecap Sedap kedelai hitam spesial, kental meresap.
Meresap dalam masakan. Taste good. Buka kembali pintumu di hari kemenangan dengan kecap sedap dari Wings Food. Mau untung, pakai Arko. Tinggal sorong, lebih kuat.